Jika di Situbondo digelar kontes sapi, namun di Probolinggo warga justru menggelar karapan sapi.
Karapan digelar untuk menyambut panen raya tiba.
Dalam lomba ini, banyak sapi yang dikeluar lintasan karena sapi yang beradu bukanlah sapi karapan seperti di Madura.
Melainkan sapi yang biasa digunakan membajak sehari-hari.
Puluhan sapi bajak milik petani ini bersiap beradu cepat dalam tradisi tahunan usai panen raya.
Iya, karapan sapi brujul namanya.
Sapi yang digunakan bukanlah sapi karapan terlatih seperti di Pulau Madura.
Melainkan yang biasa untuk membajak sawah.
Meski tidak terlatih, namun kecepatan sapi brujul tidak kalah dengan sapi karapan di Madura.
Lintasannya pun bukan di tanah lapang, tapi di atas lahan persawahan yang penuh lumpur.
Usai dikenakan aksesoris dan pemanasan, barulah joki memacu secepat mungkin laju sepasang sapi yang dikaitkan dengan kaleles.
Karena bukan sapi terlatih, tak ayal banyak sapi yang keluar jalur lintasan.
Agar lebih cepat, sapi biasanya diberi ramuan khusus berupa rempah-rempah khas petani Probolinggo.
Minggu dilatih. Setiap minggu dilatih ya. Dilatih. Oh, terus dikasih jamu, Jamu, rempah-rempah, sama telur ayam. Telur ayam. Untuk apa itu, Pak? Untuk larinya kenceng.
Enggak, untuk stamina biar fit.
Tak sedikit penonton yang terhibur dengan aksi sejumlah peserta.
Selain menjadi tontonan gratis, tradisi ini menjadi ajang pelestarian budaya Probolinggo.
Karapan sapi brojol.
Tontonan gratis atau gimana ini?
Suka mau diadakan lagi mau?
Tradisi yang tiap tahun digelar ini selain untuk mensyukuri.
Panen raya juga menjadi ajang tali silaturahmi antar petani.